Oke, baik, Mas Muni. Saya ke Mas Maman dulu, Mas Maman.
Saya pertanyaan dulu, draft yang beredar soal revisi Undang-Undang Penyiaran itu draft siapa?
Saya perlu sampaikan dulu, Mas Budiman.
Pertama, di DPR itu kan boleh beberapa AKD, gabungan AKD.
AKD itu kan bisa komisi, bisa badan legislasi, ataupun badan anggaran, khusus yang terkait dengan APBN, mereka yang membahas.
Nah, terkait dengan usul inisiatif Undang-Undang Penyiaran, kami itu tidak membahas dalam posisi badan legislasi.
Posisi Baleg itu dalam posisi ini adalah melakukan pengharmonisasian, pembulatan dan pemantapan konsepsi.
Karena itu, ini adalah usul inisiatif teman-teman di Komisi 1 yang diserahkan kepada Badan Legislasi.
Oke, artinya draft Maret itu adalah draft dari Komisi 1 DPR?
Enggak, karena kita hanya tugasnya adalah mengharmonisasi, tentu draft itu muncul dari usulan teman-teman di komisi.
Nah, karena itu tugas Baleg kali ini khusus untuk undang-undang penyiaran, kami tugasnya hanya melakukan pengharmonisasian dari draft yang diusulkan oleh teman-teman Komisi.
Sampai sejauh mana pembahasan di Badan Legislatif DPR itu?
Ini baru masuk presentasi awal, baru sekali aja sidang.
Kemudian ini sebenarnya undang-undang penyiaran ini sudah lama nih, sudah lama.
Menjadi keinginan teman-teman di Komisi 1 untuk mengusulkan supaya direvisi.
Tetapi dulu di Badan Legislasi itu terkendala, Mas Budiman, karena ada ketentuan, karena dulu Undang-Undang Penyiaran itu masuk dalam salah satu klaster di Undang-Undang Cipta Kerja.
Nah, di Undang-Undang Cipta Kerja itu dijelaskan bahwa sepanjang terkait dengan
Materi muatan Undang-Undang Cipta Kerja, maka cara pengubahan pasal-pasalnya ataupun revisinya juga harus menggunakan metode omnibus.
Akhirnya kemudian kami kembalikan lagi kepada Komisi 1 menyatakan bahwa sebaiknya jangan sekali-sekali menyentuh materi muatan yang terkait dengan Undang-Undang Ciptaker.
Karena pasti tidak akan bisa dilanjutkan untuk kami harmonisasi.
Akhirnya kami menerima draft itu.
Tetapi kan kemarin itu terlalu kita menghadapi.
Menghadapi pemilu dan lain-lain sebagainya. Kemudian saya tidak tahu apakah pernah ada pergantian kembali atau penyempurnaan dari teman-teman komisi diserahkan ke Baleg.
Yang jelas draft yang mungkin beredar itu adalah memang itulah yang kami terima di Badan Legislasi.
Artinya draft yang memuat larangan liputan investigatif itu berasal dari Komisi 1 atau dari Baleg?
Baleg tidak pernah melahirkan draft RUU.
Jadi artinya bahwa itu lahir dari usulan teman teman di komisi.
Komisi 1 dalam hal ini untuk supaya Baleg melakukan harmonisasi.
Jadi itu sebatas itu tugas Baleg.
Nah, sampai di mana pembahasannya?
Sampai hari ini kami belum membentuk panitia kerja.
Ribut, komplain, saya diundang, saya diberitahu, dihubungi.
Nah, akhirnya kemudian ribut.
Saya coba minta kepada TA untuk melakukan kajian dan alhamdulillah kajiannya sudah selesai dan ternyata memang polemik itu ada di dalam.
Nah, karena itu bagi kami Badan Legislasi tetap akan memproses ini dengan catatan satu.
Kami akan mengundang semua stakeholder.
Apakah itu Dewan Pers, Asosiasi Pers, dan lain-lain sebagainya akan kami undang.
Dulu Undang-Undang Cipta Kerja itu salah satu klasternya adalah terkait dengan Undang-Undang Pers.
Tapi kemudian itu permintaan dari dorongan civil society kan begitu deras dulu.
Akhirnya klaster tentang pers itu kan kami keluarkan dari Ciptaker kemarin.
Nah, kalau saya lihat materi muatan di dalam kan sebenarnya hanya ada dua.
Dua materi muatan yang menjadi polemik saat ini di publik.
Satu adalah menyangkut soal posisi Dewan Pers.
Yang dalam tanda kutip terganggu dengan perluasan kewenangan Komisi Penyiaran Indonesia.
Yang kedua adalah menyangkut soal jurnalistik investigatif tadi.
Tetapi yang perlu kita ingat bahwa parlemen sendiri berpendapat.
Jangan lupa bahwa pers itu adalah merupakan salah satu pilar demokrasi.
Nah, demokrasi salah satunya adalah ya kita harus saling.
Mengawasi, dan itu tugas dari teman-teman pers.
Artinya Republik ini harus berterima kasih kepada teman-teman pers.
Oke, baik. Saya ke Menkominfo Mas Budi Arie.
Jadi, Mas Budi sudah baca draft yang tertulis itu di Baleg ya.
Soal revisi undang-undang penyiaran yang khususnya menyangkut soal investigasi itu.
Sampai saat ini pemerintah belum menerima secara resmi.
Draft revisi Undang-Undang Penyiaran yang diributkan saat ini.
Jadi kalaupun kami dapat, kita juga bilang ini benar atau tidak statusnya.
Komunikasi terakhir saya dengan Ibu Ketua Komisi 1 DPR RI.
Rancangan revisi Undang-Undang Penyiaran saat ini di tahap draft.
Dan belum masuk ke tahap diskusi antara DPR dan pemerintah.
Nah, memang undang-undang penyiaran itu sendiri sudah.
Jadi sudah 22 tahun lamanya, sehingga beberapa klausul-klausul itu memang perlu disesuaikan dengan perkembangan zaman.
Namun posisi pemerintah saat ini adalah bahwa kita harus memastikan bahwa pasal-pasal yang disesuaikan itu tidak mengekang kebebasan pers.
Dan mewujudkan jurnalisme yang berkualitas.
Jadi posisi kami adalah revisi undang-undang penyiaran harus mengakomodasi masukan dari semua.
Oke. Dari berbagai elemen termasuk.
Insan pers dalam pembahasannya sehingga dapat menghindari adanya kontroversi yang muncul.
Selain itu, proses penyusunan pasal-pasal dalam revisi Undang-Undang Penyiaran itu harus berpegang teguh pada prinsip-prinsip kemerdekaan pers.
Sebagai wujud tercapainya jurnalisme yang berkualitas.
Itu posisi kami, Pak Mas Budiman.
Tapi Mas Menteri sampai sekarang juga belum membaca ya substansi yang diributkan oleh kalangan pers itu.
Tapi kan posisinya ini barang resmi atau enggak.
Oh, barang resmi atau enggak? Begitu loh.
Jadi Ya artinya kita belum menerima gini loh. Iya.
Kita ini posisinya belum menerima secara resmi.
Oh, belum menerima secara resmi. Oke, baik.
Kita mengkomentari yang sesuatu yang belum resmi kami terima.
Oke, sebentar, kembali saya konfirmasi kepada Mas Maman.
Ini barang yang beredar yang draft Maret itu.
Resmi atau sebetulnya ya setengah resmi atau ilegal atau gimana?
Jadi perlu kita tahu, ini kan baru awal ya.
Baru awal penyusunan draft RUU.
Belum menjadi draft resmi usulan DPR, belum.
Enggak, cuman belum menjadi draft usulan resmi DPR.
Karena setelah dari Baleg baru kan diparipurnakan.
Setelah diparipurnakan baru dikirim ke pemerintah.
Pasti draft resmi sebagai usul inisiatif.
Karena di balik aja belum selesai, gimana pemerintah mau menerima itu.
Nah, karena itu saya satu jaminkan saja.
Bahwa sama kami dengan sikap pemerintah.
Khusus saya tidak mewakili yang lain-lain.
Saya sudah mendapatkan penugasan dari fraksi Partai Gerindra.
Bertekad bahwa semua pasal-pasal.
Yang terkait dengan menyangkut soal pengekangan pers itu sendiri.
Itu sebaiknya harus dihindari.
Jadi jangan lagi merubah sesuatu.
Yang kemudian akhirnya menimbulkan polemik.
Dan membuat pers kita tidak merdeka.
Dari mana sih pasal melarang liputan investigasi eksklusif?
Kalau itu saya tidak bisa komentari dari siapa.
Ya, karena kan saya bicara hanya soal siapa yang mengusulkan.
Yang mengusulkan itu adalah teman teman dari komisi.
Karena saya tidak terlibat dalam proses.
Karena saya sama sekali tidak, Baleg tidak ikut dalam proses penyusunan.
Oke, nanti sebelah saya tanya kepada Herik ya.
Bagaimana kira-kira kenapa reaksi keras itu bermunculan?